Pesta miras menyambut tahun baru, dua pelajar di Kota Banjar.
Ditemukan tergeletak tak sadarkan diri di taman kota.
Keduanya bahkan berulang kali jatuh saat dievakuasi polisi.
Belum diketahui penyebab pastinya.
Namun seorang di antaranya terluka di bagian kepala.
Dua remaja warga Cimaragas, Ciamis ini ditemukan polisi.
Yang sedang patroli di salah satu sudut taman Kota Banjar.
Saat ditemukan, keduanya sudah tergeletak tak sadarkan diri.
Sebuah botol kosong yang berisi minuman keras.
Diduga menjadi penyebab keduanya mabuk.
Dua remaja dalam keadaan tergeletak ya.
Setelah kita cek bau alkohol.
Selanjutnya nanti akan memanggil orang tuanya.
Untuk datang ke Polsek dan selanjutnya nanti kita serahkan.
Dengan membuat pernyataan.
Petugas kepolisian akhirnya membawa dua remaja.
Yang masih duduk di bangku sekolah ini ke kantor polisi.
Namun berulang kali, remaja mabuk ini jatuh tak sadarkan diri.
Belum diketahui penyebab pastinya.
Namun seorang di antaranya.
Terluka di bagian kepala.
Usai diobati, polisi segera memanggil kedua orang tua remaja ini.
Agar diberikan pengarahan.
Deden Rahadian, Banjar.